Curug Sawer terletak di kawasan Taman Nasional Gunung Gede Pangrango, Jawa Barat.
Kawasan air terjun ini pun sudah sangat rapi.
Wisatawan bisa berdiri menikmati air terjun dari balkon yang tepat berada di depan air terjun.
Sembari merasakan sensasi percikan air dari Curug Sawer.

Keren, keren banget. Saya cukup seru di Kota Sukabumi, di Sukabumi keren, cukup treknya juga cukup menantang.
Pokoknya wisata alamnya dapet banget.
Pokoknya benar-benar indah banget, wisata alamnya tuh benar-benar dapat.
Banyak wisatawan yang mengagumi kemegahan serta keindahan dari Curug Sawer ini.
Setiap akhir pekan, kunjungan ke Curug Sawer meningkat.
Bahkan pada musim libur panjang dapat mencapai 2.000 pengunjung.
Kita lihat airnya sangat bersih, alami.
Belum ada kampung atau apalah di sana.
Terus setelah itu ada air mata air di sebelah sana yang bisa langsung diminum. Bersih. Oh, gitu.
Terus ada tubing, ada rafting di sini.
Kalau mau main air, cuman nggak boleh berenang di kolamnya.
Nggak boleh Dalam.
Karena arusnya yang deras dan debit air yang tinggi.
Para wisatawan tidak diperbolehkan berenang di sekitar air terjun.
Wisatawan hanya diperbolehkan berada di sekitar bebatuan air terjun.
Guna menjaga keamanan dan keselamatan pengunjung.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.